Kita beralih ke soal rangkap jabatan di kementerian atau di kabinet Presiden Joko Widodo.
PDI Perjuangan meminta Presiden Jokowi untuk bersikap adil.
Dengan membolehkan menteri-menteri lain yang berasal dari partai politik untuk rangkap jabatan.
PDIP memaklumi sikap Jokowi membolehkan Airlangga Hartarto dan Idrus Marham.
Rangkap jabatan karena sebagai persiapan Pilpres 2024.
Keputusan Presiden Jokowi membolehkan dua elite Partai Golkar rangkap jabatan.
Sebagai menteri di kabinetnya kini menuai protes dari partai pendukungnya.
PDI Perjuangan sebagai partai pendukung utama pemerintah.
Meminta Presiden bersikap adil dan tidak pilih kasih dalam menerapkan kebijakan rangkap jabatan.
PDIP memahami keputusan Jokowi membolehkan Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan Mensos Idrus Marham rangkap jabatan di partai sebagai persiapan menuju Pilpres 2019.
Masalahnya, ada 5 kader PDIP yang terpaksa nonaktif dari jabatan di partai.
Karena kebijakan larangan rangkap jabatan.
Maka PDIP meminta Presiden bersikap konsisten atas keputusannya.
ada mas sahyo ada pak pramono hanung kemudian yang lainnya tentu
Ada Mbak Puan, ada Mas Cahyo, ada Pak Pramono Anung, kemudian yang lainnya tentu. Dalam hal ini saya berpikir Bapak Presiden akan memberikan waktu untuk kembali ke partai.
Sementara, PAN juga menilai Presiden mulai tidak konsisten atas sikapnya terkait rangkap jabatan.
PAN khawatir jika presiden tidak berlaku adil akan menimbulkan gejolak di koalisi pendukungnya.
Saya kira Presiden.
Perlu menegakkan konsistensi ini, sikap istiqomah ini.
Supaya penumpukan sikap tidak konsisten itu menjadi semakin sempurna kalau ini dibiarkan saja.
Nah, kita ingin ini dirubah, ditegakkan.
Dan ini kan sebenarnya masalah kecil, masalah sederhana.
Tidak perlu dibawa ke masalah yang terlalu rumit. Ya.
Dan presiden punya otoritas penuh untuk menegakkan fatsun politiknya sendiri.
Polemik rangkap jabatan di Kabinet Jokowi.
Di tahun politik 2018.
Jangan sampai Jokowi tersandra oleh kepentingan partai pendukungnya.
Ya, terkait permintaan PDI Perjuangan agar Presiden Jokowi bersikap adil.
Dalam reshuffle kabinet yang diumumkan Presiden Jokowi beberapa waktu lalu,
Nama Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Ternyata masih tetap bertahan di posisinya sebagai Menteri Perindustrian.
Padahal pada pemilu 2014 yang lalu.
Presiden Jokowi pernah menyatakan bahwa.
Menterinya tidak boleh rangkap jabatan strategis di partai politik.
Presiden Jokowi akhirnya kembali melakukan kocok ulang kabinetnya.
Kurang dari 2 tahun jelang pemilihan presiden.
Sekjen Partai Golkar Idrus Marham diplot.
Menjadi Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa.
Yang maju di Pilkada Jawa Timur.
Jenderal Purnawirawan Muldoko.
Yang mengisi pos Kepala Staf Kepresidenan.
menggantikan deten mas dungi

Namun Presiden Jokowi tidak mengganti Menteri Perindustrian.
Yang beberapa waktu lalu terpilih menjadi Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Menurut Jokowi, tidak digantinya Airlangga.
Karena ia dinilai sebagai sosok yang kompeten dalam bidang perindustrian.
Dan masa kerja kabinet yang tinggal setahun lagi.
Pak Airlangga ini kan di dalam.
Sudah menjadi menteri.
Ini kan tinggal.
Ya satu tahun saja ada praktis ini kita.
Kalau ditaruh orang baru.
Ini belajar itu paling tidak 6.
ini belajar itu panjang enam bulan
Kalau nggak cepat bisa setahun.
kalau nggak cepet bisa setahun
Untuk menguasai itu.
Dan kita lihat memang.
Di Kementerian Perindustrian.
Pak Airlangga itu betul-betul menguasai.
dan mengerti betul
Ngerti betul.

Erlangga enggan berkomentar mengenai dua posisi yang diembannya.
Menurutnya, terpilihnya ia menjadi ketua umum.
merupakan amanah partai sementara menurutnya terpilihnya ia menjadi ketua umum merupakan amanah partai
Tugasnya sebagai Menteri Perindustrian.
Ia serahkan kepada Presiden.
Karena merupakan hak prerogatif presiden.
penuhnya hak prirogatif beliau
Sepenuhnya hak prerogatif beliau.
Hal ini tentu saja bertolak belakang dengan janji politik Jokowi.
Pada 2014 lalu.
Yang tidak menginginkan menterinya.
Seperti dikutip dari laman detik.com,
Secara pribadi Jokowi memang menginginkan.
Menterinya hanya fokus bekerja di
Pemerintahan dan melepas jabatannya di partai politik.
Bahkan, Jokowi juga sempat
Meragukan menterinya bisa fokus bekerja jika.
Tetap mengemban jabatan strategis di partai.
Kita lihat saja apakah reshuffle kali ini membawa perbaikan bagi konsolidasi pemerintahan Jokowi JK.